Saya hanya ingin jadi manusia biasa.
Kay, kamu kenapa, Kay?
Putra, si kenapa?
Tadi itu Kay cuma buka kitab, Risa.
Tapi aku nggak tahu kenapa dia tiba-tiba teriak.
Terus dia jatuh.
Kayak seperti diserang dari dalam kitab.
Terus ini gimana dong?
Lebih baik kita tunggu Kay sampai siuman ya.
Aduh, Kay, bangun dong.
Ini pasti gara-gara hantu penunggu di rumah ini.
Lebih baik kita nungguin Kay sampai siuman.
Gue mesti ngapain dong?
Sekarang kamu ambilin air putih.
Dapurnya banyak hantu, gue gak berani ah.
Udah lo aja ambil minumnya.
Kay, bangun dong, Kay.
Ayo dong bangun.
Kedua inye itu.
Sepertinya ingin bertemu dengan Kiratus.
Entah untuk urusan apa.
Apa tidak sebaiknya?

Temui dulu mereka.
Sebelum mereka berpihak kepada Kiratus.
Kita bisa habis oleh mereka.
Tapi bagaimana caranya?
Yang wajahnya virus itu.
Namanya Rajo Langit.
Dan yang satunya adalah.
Jadi mereka ini adalah.
Inye yang sering kau ceritakan itu?
Aku sangat mengenali mereka.
Rencana yang bagus sekali.
Sakti.
sakti lo kenapa sih
Sih.

aku sampai mapet
bangsa jangan tersadung
Saya harus menjadi manusia harimau.
Saya hanya ingin jadi manusia biasa.
17 tahun, Alang.
7 balai tahun saya mencari anak saya.
Kau bisa berkata macam ini karena kau tidak berada di posisi saya.
Kau ndak merasakan perasaan saya.
Kau tidak bisa merasakan perasaan saya saat saya mencari anak saya yang hilang selama 7 balik tahun.
Dan kini kau mau bilang saya untuk saya diam di sini.
Bahkan Raja Setan pun akan saya lawan, Malang.
Selamat malam, saudara-saudara.
Malam yang cerah, bukan?
Datuk Rajo Langit.
Dari mana kau tahu nama kami?
Sudah lama saya menunggu kedatangan Datuk yang terhormat dari Kayu Lima ini.
Pada hari ini, pada tanggal yang sudah ditentukan oleh garis nasib.
Oleh rasi bintang-bintang.
Oleh bersamaan rasa sakitnya hati kita.
Sudah, cukup, cukup, cukup.
Nggak perlu kau mendramatisir suatu cerita.
Cepat kau katakan sekarang.
Dari mana kau tahu kami?
Sebaiknya kita lebih baik banyak mendengar dulu.
Terima kasih, Datuk yang terhormat.
Tak usah berlebih-lebihan.
Lebih baik sekarang cepat katakan siapa kau sebenarnya.
bisa kita bicarakan dong
Jadi kau yang bernama Kidayu.
Aku sudah mendengar nama kau.
Tapi baru sekarang aku berjumpa dengan kamu.
Sebelumnya kalau aku boleh bertanya.
Apa tujuan datu-datu yang terhormat?
Jauh-jauh dari Kumayan datang kemari.
Untuk tahu tujuan kami datang ke sini.
Ramalan yang berbicara.
Saya sedang mencari anak saya yang hilang.
Apa yang dikatakan ramalan itu memang benar.
Datuk mempunyai nasib yang sama dengan aku.
ramalan itu benar
Aku tahu.
apa yang dikatakan ramalan itu
Siapa yang telah menculik anak Datu?
Dan Datuk sekalian.
Tidak salah alamat.
Aku tahu itu.
Cepat kau beritahu.
Siapa yang menculik anak saya?
Di mano dio sekarang?
Atau saya patahkan leher kau sekarang.
Dalam waktu 2 detik.
Datuk, salah satu anakku sudah mati, Datuk.
Istriku sampai gila.
Dia dijadikan tumbal untuk kesaktiannya.
Nasib kau, Datuk.
Kau dan anak kau.
Anak kau sudah mati.
Dijadikan tumbal oleh Kiratus.
Apa yang kau kata? Buka gerbang! Keluar kau, Dukun Ratus!
Dia bisa mengadu domba.
Tidak salah lagi aku memanfaatkan dia.
Aku mau jadi anak buahnya.
Sekali gibas, semua yang kau miliki akan aku kuasai.